Halo pemirsa Good Morning, kami awali informasi pagi ini dari kabar kepergian bayi bernama Adam Fabumi Kamaludin yang mengidap trisomy 13 atau Patau Syndrome. Ungkapan duka cita ditulis sang ibu Ratih Megasari di akun Instagram pribadinya. Kisah perjuangan Adam Fabumi dan kedua orang tuanya menjadi perhatian warganet di media sosial.
Sejak beberapa bulan silam. Saat itu orang tua Adam memperkenalkan trisomi 13 pada masyarakat luas.
Adam pun banjir simpati dan dukungan dari warganet.
Kepergian Adam juga menorehkan duka bagi sejumlah musisi tanah air.
Grup musik Ran mengunjungi kediaman Ludi dan Ratih usai kabar kepergian Adam tersebar.
Dalam akun Instagramnya, Ran memposting video suasana ketika mencium.
Jenazah bayi Adam untuk terakhir kali.
Sebelumnya, Ran bersama Yura Yunita mempersembahkan lagu berjudul Melawan Dunia.
Bagi Adam Fabumi yang saat itu tengah berjuang melawan trisomi 13.
Lagu ini dirilis tepat.
2 hari sebelum Adam dinyatakan meninggal dunia.
Dalam lagu ini, sebuah pesan perjuangan diselipkan agar Adam mampu bertahan.
Namun takdir berkata lain, Adam akhirnya berpulang.
Melawan dunia.
Tak seperti bayi-bayi pada umumnya saat dilahirkan,
Adam tidak menangis.
Adam juga kesulitan bernafas dan mengharuskannya dirawat di NICU.
Pada usia 1 bulan, Adam didiagnosa memiliki trisomi 13.
Sebelumnya, saat usia janin masih 5 bulan, Adam didiagnosa memiliki kelainan bawaan otak atau Dandy Walker Syndrome.
Trisomi 13 adalah penyakit genetik yang disebabkan kelainan kromosom.
Manusia mempunyai dua salinan untuk setiap kromosom.
Mulai dari kromosom 1 hingga 23.
Dalam kasus Adam, kromosom ke-13-nya memiliki 3 salinan.
Selama 7 bulan, Adam yang selalu menggunakan tabung pernafasan dan selang harus berjuang mempertahankan hidup.
Namun kini, Adam telah sembuh dari sakitnya untuk selama-lamanya.
Selamat jalan, Adam Fabumi.
Senyum dan perjuanganmu akan selalu menjadi penyemangat kami.